Gugus tugas penanggulangan COVID-19 menyoroti klaster perkantoran.
Sebagai salah satu sumber penularan tertinggi virus corona di DKI Jakarta.
Tak hanya di lingkup perkantoran, tempat layanan publik.
Yang jadi titik pertemuan antara petugas dan masyarakat.
Juga berisiko tinggi akan penularan virus corona.
Menilik ke area Satpas SIM di Daan Mogot, Jakarta Barat,
Sejumlah protokol kesehatan sudah diterapkan selama beberapa bulan terakhir.
Saya yang mencoba langsung proses pembuatan SIM di tempat ini.
Harus melalui beberapa tahapan sebelum diperkenankan masuk.
Salah satunya wajib mencuci tangan.
Protokol jaga jarak juga telah dijalankan.
Dengan memberi tanda pada antrean maupun kursi tunggu.
Sayangnya, saat bertransaksi biaya pembuatan SIM,
Belum ada pilihan non tunai bagi pengunjung.
Mengingat sarana publik seperti ini juga riskan.
Menjadi tempat penularan COVID-19.
Meskipun protokol kesehatannya sudah ada.
Tapi masyarakat juga harus tertib dan juga disiplin protokol kesehatan tersebut.
Tetap gunakan masker secara benar.
Kemudian jaga jarak satu sama lain.
Kemudian upayakan juga menggunakan sarung tangan.
Karena seperti yang dilihat tadi masih ada beberapa yang membutuhkan kontak langsung.
Dan untuk mengisi beberapa formulir seperti ini.
Harap membawa alat tulis pribadi.
Setelah formulir terisi dan diverifikasi,
Saya pun melanjutkan.
Ke proses pengambilan foto.
Dalam proses pembuatan SIM seperti ini,
Tak dapat dipungkiri bahwa sejumlah alat memang digunakan bersama.
Dan riskan terjadi penularan.
Oleh karena itu, pembersihan berkala oleh petugas rutin dilakukan.
Selama pelayanan, tiap harinya kami melakukan pembersihan.
Atau kegiatan desinfektan kepada di peralatan-peralatan yang digunakan ini.
Minimal 3 kali dalam satu hari.
Baik itu ketika mulai pelayanan, kemudian pada saat istirahat dan selesai pelayanan.
Dan setiap peralatan yang digunakan oleh masyarakat ini ketika berganti dengan masyarakat yang lain,
Sebelum digunakan lagi oleh masyarakat yang lain, kita desinfektan ulang.